Sejak ramai diperbincangkan di media sosial.
Zebra cross di kawasan Sudirman, Jakarta Pusat.
Kian ramai didatangi puluhan remaja.
Yang disebut Remaja Sudirman Citayam Bojonggede dan Depok atau SCBD.
Menggunakan berbagai macam gaya busana.
Para remaja ini berlenggak-lenggok di tempat penyeberangan jalan itu.
Layaknya seorang model.
Masih terkait kawasan yang sama,
Sebelumnya jagat maya juga dihebohkan.
Dengan aksi para remaja SCBD yang tertidur di pedestarian jalan.
Lantaran tertinggal kereta.
Menanggapi hal tersebut,
Wakil Gubernur DKI Jakarta Ahmad Riza Patria.
Meminta para remaja tak lagi memanfaatkan pelestarian jalan untuk tidur.
Reza meminta para remaja SCBD meninggalkan kawasan Sudirman.
Sebelum pukul 10 malam.
Agar tak tertinggal kereta.
Dan anak-anakku yang saya cintai, saya banggakan.
Saya senang mengapresiasi.
Kalian ada kegiatan di situ.
Kami minta jaga ketertiban.
Jangan buang sampah.
Jangan tidur di situ.
Ada kerumunan di situ.
Ada lain-lain yang tidak diinginkan.
Pemprov DKI akan menyiagakan aparat Satpol PP.
Untuk mengimbau para remaja SCBD.
Agar pulang ke rumah sebelum pukul 10.
Terutama saat malam libur.
Karena kita perhatikan, kita identifikasi.
Mereka ini rata-rata ada yang pelajar, ya.
Masih kecil-kecil belajar.
Ada yang rumahnya di daerah Depok.
Ada yang di Cilincing.
Ada yang di daerah pinggirannya.
Jadi mereka ini masih pelajar.
Namun dalam hal ini.
Kita himbau untuk segera pulang ya.
Karena besok masih waktu sekolah ya.
Besok masih hari Jumat.
Sehingga mereka juga nanti tidak.
Tidak tertinggal kereta.
Ataupun tidak tertinggal bus.
Jadi kita himbau mereka supaya pulang ke rumah cepat.
Selama ini diketahui banyak pengunjung yang nongkrong di kawasan SCBD.
Mengabaikan aturan dengan tidak menggunakan masker.
Dan mengabaikan kebersihan.
Tim Liputan CNN Indonesia.